Laila adalah salah satu murid SMK Negeri 32 Jakarta yang belajar di sekolah pada Ramadan tahun ini.
Menerapkan kebiasaan baru di sekolah, ia harus mematuhi protokol kesehatan.
Seperti diukur suhu tubuh dan mencuci tangan, serta mengisi presensi sebelum masuk kelas.
Saya lebih suka offline di sekolah langsung karena SMK kan lebih banyak praktek daripada teori.
Biasanya kalau di rumah secara daring itu bahasnya teori.
Kalau di sekolah praktek sama aja seperti biasa, cuma nggak minum, nggak makan.
SMK Negeri 32 Jakarta adalah salah satu dari 85 sekolah di DKI Jakarta.
Yang melakukan uji coba kegiatan belajar dengan tatap muka.
Jumlah siswa per hari dibatasi, hanya 30% dari jumlah keseluruhan murid.
Waktu belajar di sekolah pada Ramadan hanya 3 sampai 4 jam.
Dan hanya 3 kali dalam seminggu, bergantian dengan murid lain.
pelajaran yang diajarkan adalah mata pelajaran yang produktif atau mata pelajaran yang praktek
Sehingga mereka praktek di sekolah, kemudian walaupun memang baru kelas 10 ya.
Prakteknya juga belum terlalu berat juga gitu, baru pengenalan-pengenalan saja. Seperti itu.
Kepala Dinas Pendidikan DKI Jakarta, Nahdiana menyebut,
Dalam pelaksanaan uji coba belajar dengan tatap muka di sekolah,
Termasuk saat Ramadan.
Pihaknya akan terus memonitor dan mempersiapkan cara belajar yang efektif.
Dengan blended learning atau pembelajaran campuran.
Selaras ya dengan anjuran dari 4 menteri.
Aturannya bahwa jam tatap muka ini bukan hanya jam Ramadan.
Tapi memang untuk masa uji coba terbatas ini.
Jam tatap muka ini kita kurangi karena ini adalah masa adaptasi.
Jadi apakah bermasalah untuk anak-anak?
Saya mengatakan bahwa kita sudah melatih.
Guru-guru, karena syaratnya buka sekolah DKI Jakarta.
Oktober ini sudah mulai dengan melakukan di siapbelajarjakarta.go.id.
Ada aplikasi ini yang mengisi asesmen 1 tentang kesiapan.
Uji coba sekolah dengan tatap muka di Jakarta berlangsung sejak 7 April lalu.
Hal ini dilakukan untuk menentukan formula terbaik.
Dalam rencana kegiatan belajar di sekolah berikutnya.
Cita Kesuma, Jakarta.